Saat ini Dinas Kesehatan dan Dinas Pendidikan Kabupaten Sidoarjo.
Tengah mengkaji rencana sekolah dengan tatap muka.
Kajian tersebut akan dimulai dengan melakukan rapat koordinasi.
Yang akan dilaksanakan pada Selasa 11 Agustus 2020.
Yang akan mempertimbangkan protokol kesehatan.
Dan melihat data tingkat kesembuhan yang terjadi di Kabupaten Sidoarjo.
Untuk melihat kesiapan sekolah dalam penerapan belajar tatap muka,
Sebuah sekolah menengah kejuruan swasta di Sidoarjo.
Mulai melakukan simulasi belajar mengajar secara langsung.
Simulasi ini dilakukan untuk mengukur kesiapan sekolah.
Dalam menjalankan kebijakan Pemkab untuk belajar secara tatap muka.
Yang rencananya akan dimulai pada 18 Agustus 2020.
Dewan Pendidikan Jawa Timur menilai langkah Pemkab Sidoarjo layak diapresiasi.
Nah, dengan begitu masyarakat punya pilihan.
Bagi mereka yang siap, mereka akan menjalankan proses pembelajaran.
Offline.
Ya kan, ketemu tatap muka di kelas.
Tapi dengan syarat protokol kesehatan dijalankan.
Bagi yang belum siap, maka mereka juga harus dilayani.
Ini bagian dari hadirnya negara di tengah kegelisahan masyarakat.
Dan menurut saya ini adalah prinsip keadilan bagi semua.
Namun sejumlah orang tua merasa khawatir.
Apalagi jika anaknya masih duduk di sekolah dasar.
Para orang tua yang bekerja merasa belajar online kurang efektif.
Dan sedikit merepotkan.
Namun ini lebih baik daripada mereka membiarkan anak-anak.
Menanggung resiko yang lebih besar menghadapi kemungkinan terkena virus COVID-19.
Kalau untuk saya yang anaknya masih kelas kecil.
Kemungkinan itu khawatir ya.
Semoga sih kalau yang di sekolah.
Semua sekolah sih tanpa terkecuali sebaiknya Dinas Kesehatan.
Bisa datang ke sekolah dan bisa menetapkan standar kesehatan.
Untuk anak-anak, untuk siswa ya.
Karena memang pembelajaran online ini.
Boleh saya katakan juga kurang efektif sebenarnya.
Lebih baik mereka tatap muka.
Tetapi tentu saja harus diingat kondisi yang masih seperti ini.
Jadi lebih baik dimantapkan lagi.
Kalau mau tatap muka.
Saya pribadi, saya kurang setuju.
Memang sih mereka butuh sosialisasi daripada di rumah saja.
Kemudian mereka belajar via online.
Tidak bertemu dengan teman-temannya.
Mereka memang perlu perkembangan psikologisnya.
Untuk bertemu dengan teman-temannya memang sangat diperlukan.
Cuman resiko yang akan mereka dapatkan tidak sebanding dengan hal tersebut.
Karena ini menyangkut kesehatan dan menyangkut nyawa seseorang.
Dewan Pendidikan Jawa Timur memandang kebijakan Pemkab Sidoarjo ini.
Akan memberikan kepastian bagi masyarakat.